Produsen sepatu terkemuka di dunia PT Nikomas Gemilang yang berlokasi di Kabupaten Serang, Banten
Akan melakukan pemangkasan terhadap 1.600 orang karyawan.
Hal ini disampaikan Suprihat, Ketua Persatuan Serikat Pekerja PT Nikomas Gemilang.
Bahwa karyawan diminta melakukan pengunduran diri secara sukarela.
Di lain pihak, serikat pekerja perusahaan tidak menerima secara penuh dengan mekanisme yang diberlakukan perusahaan.
Karena pada tahun sebelumnya pada masa pandemi COVID-19.
Perusahaan telah mengurangi lebih dari 9.000 pekerja.
Saat ini serikat pekerja meminta perusahaan melakukan mekanisme pengunduran diri khusus.
Agar tidak terjadi PHK sepihak karena ada hak pekerja yang harus diselesaikan.
Kalau bicara mekanisme, bicara aturan, bicara hal yang sifatnya normatif sudah jelas.
Ketika melakukan efisiensi, pengusaha dapat melakukan pemutusan hubungan kerja.
Mekanismenya seperti itu, kemudian haknya.
Tapi buat kami yang ada di sini tentu itu menjadi persoalan.
Bicara pengalaman yang sudah-sudah, PHK sepihak yang dilakukan pengusaha itu berpotensi perselisihan.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Serang tidak bisa meredam kondisi yang dialami perusahaan.
Sehingga harus terjadi pengurangan pekerja.
Namun pemerintah daerah tetap memastikan agar tidak terjadi pemutusan hubungan kerja sepihak.
Dari Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Serang.
Mengikuti dari awal proses ini.
Jadi tidak ada yang lepas ya sebetulnya, semuanya dilakukan sesuai dengan aturan.
Kemudian apa yang dilakukan oleh Pemda Kabupaten Serang untuk mereka-mereka yang terkena PHK?
Baik itu yang mengajukan atau di PHK sepihak.
Kami tadi sudah selesai rapat lintas OPD.
Yang bisa memberikan program-program baik itu pelatihan.
Tujuannya untuk membuat kelompok kerja, jadi membuka lapangan kerja.
Pemerintah Kabupaten Serang saat ini terus mendata jumlah pekerja yang terkena PHK.
Dari data sementara yang dicatat Pemkab, karyawan yang terkena PHK mayoritas berasal dari luar Kabupaten Serang.
Tim Liputan sudah berusaha menghubungi PT Nikomas Gemilang.
Namun hingga berita ini diturunkan, pihak manajemen tidak bersedia memberi keterangan.
Adi Mazda, Serang, Banten.